Ratusan anak dari 83 kabupaten kota dari berbagai daerah di tanah air.
Minggu sore memperingati Hari Anak Nasional di Surabaya.
Dalam peringatan ini, ratusan peserta menyuarakan pentingnya keberagaman.
Serta memerangi kekerasan anak melalui sebuah drama.
Ceria dan menyenangkan.
Seperti inilah rangkaian peringatan Hari Anak Nasional.
Yang diikuti sebanyak 164 anak dari berbagai daerah di tanah air.
Bertempat di sebuah hotel di Jalan Panglima Sudirman, Surabaya.
Para peserta diajak menghayati pentingnya sikap toleransi.
Dengan pemutaran film serta menampilkan tarian Angguk Kulon Progo.
Oleh seorang peserta anak yang menderita Down syndrome.
Selain menampilkan tema toleransi,
Mereka juga memperagakan sebuah drama.
Membawa pesan moral pentingnya melawan kekerasan anak dalam keluarga.
Tak pelak, kegiatan ini membuat peserta senang.
Karena menambah wawasan tentang masalah sosial anak.
Belajar, ada acara menari.
Ada pelajaran kelas-kelas toleransi.
Literasi, kewirausahaan.
Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Menyatakan saat ini.
Pihaknya fokus untuk membangun rasa toleransi.
Anti paham radikal.
Dan kekerasan pada anak di Indonesia.
Temanya itu sangat relevan dengan kondisi yang kita hadapi di masa ini.
Itu kita perlu mendorong bagaimana sejak anak-anak itu.
Juga bisa menghargai perbedaan pluralisme.
Toleransi, kemudian perdamaian, persatuan.
Maupun juga untuk kekerasan.
Pada peringatan ini, selain menghadirkan anak-anak normal,
Kementerian Perlindungan Anak dan Perempuan.
Juga mengikut sertakan anak-anak penyandang disabilitas.
Untuk menumbuhkan rasa saling menyayangi antar sesama.